Emangnya akad nikah aja gak cukup?
Acil tuh malu, Bu.
Lo kan anak ibu satu-satunya.
Jadi resepsi itu penting.
Bu, jadi ibu setuju bakal ada resepsi gede-gedean?
Ibu mah sama aja sama bapak.
No, papinya datang.
Udah pernah lihat.
Jangan diliatin terus.
Kagak apa-apa, Pak Komar.
Kenapa tiba-tiba saya jadi begini?
Bapak udah pulang.
Udah ngajak motornya jalan-jalan.
Oli motor baru bapak dibawa-bawa.
Lah, ini bukannya sirup. Astaga.
Astagfirullahaladzim. Saya mau gaun.
Pernikahannya itu yang
Temanya harus
Nasionalis.
Di Bandung Lautan Api.
Ibu punya daftar nama-namanya?
Iya, kamu cari aja di Taman Makam Pahlawan.
Di sana banyak, kamu undang semua ya.
Pernikahan cetar membahana badai abad ini.
Hehehe.
Pokoknya Pak Komar dan Bu Markona siap-siap aja dah buat ntar resepsi.
Pokoknya mah saya mah siap. Urusan biayanya.
Kagak usah dipikirin.
Lah, kenapa Bapak jadi ikutan juga?
Kan kita teh sudah satu keluarga.
Artinya kita harus kompak.
Satu, dua, tiga.
Emangnya harus ada resepsi ya, Bu?
Emangnya akad nikah aja gak cukup?
Acil tuh malu, Bu.
Cil, lo kan anak ibu satu-satunya.
Jadi resepsi itu penting karena.
Bu, jadi ibu setuju bakal ada resepsi gede-gedean?
Ibu mah sama aja sama bapak.
Lama banget sih ya.
Kalau gini caranya terus gue mesti tidur di mana ayo?
Cil, dengerin dulu ngapa?
Nih ya, sebenarnya ibu juga kagak setuju kalau misalkan resepsinya kudu gede-gedean.
Tapi kan lo tahu sendiri, resepsi itu penting buat ngehindarin.
Iya Bu, Acil tahu.
Tapi kalau emang bener-bener mau diadain resepsi gede-gedean.
Acil beneran kabur dari rumah.
Supaya kagak usah ada resepsi gede-gedean.
Ya Allah, motor pakai dibawa masuk kamar segala.
Nggak sekalian aja naikin ke kasur biar kita tidur bertiga.
Cemburu mah ke orang.
Jangan sama motor.
Pak Komar, resepsinya jadi.
Kalau kamu diundang gitu?
Jangan gitu sama tetangga.
Nanti kalau wali kota nggak datang, kamu saya undang.
Wali kotanya datang.
Enggak tuh, bercanda.
Janggot tah panjang.
Yuk. Bener nggak ya wali kotanya datang?
Neng Kancil, Neng Kancil.
Neng Acil hebat.
Acara resepsinya besar-besaran.
Dihadirin wali kota lagi.
Wali kotanya datang.
Harus kabarin warga ini.
Wali kota datang.
Wali Kota datang.
Wali kota datang.
Jangan lupa kita harus jaga customer bulan ini.
Jangan sampai merosot kayak bulan kemarin.
Oh, dan satu lagi.
Nah, akhirnya datang juga.
Sebenarnya ada keperluan apa sih, Pak?
Manggil kita berdua.
Kayaknya nggak usah manggil Pak deh.
Biar lebih berasa temenan aja gitu.
Iya juga sih.
Kayaknya kita juga seumuran kan?
Nggak juga sih.
Biar lebih asik gitu.
Asik juga ya.
Masih belum asik sih.
Kalau lo manggilnya masih Pak.
mereka kemana sih

Sih? Guys.
Guys.
apa udah nggak ada